dikanya belum dapat lima belas anak
Kalau cari cowok tuh.
Ulah geng motor lah.
Abah teh hayangna gitu.
Ulah jiga si Mondi.
Anak geng motor mah teu baralek.
Tapi Mondi udah berhenti, Bah.
Dia udah bukan anak geng motor lagi.
Ayeuna mah cek barudak muarora mah geuningan cenah curcol. Sok atuh curcol ka bibi. Iya sih, Bi, sebenarnya.
Jadi kasedih Aden teh pasti kasedih bibi.
Lamun Aden teu carita ka bibi.
Malahan bibi teh bakalan sedih.
Dahar oge moal nikmat Aden mikiran Aden.
Sok carita, kunaon?
Kayaknya sih Reva udah jadian sama cowok lain, Bi.
Itu bohong, Aden jujur.
Iya sih, Bi, kayaknya sih begitu.
Karunya teuing si Aden.
Sing sabar kasep nya.
Yeuh Den, lamun jodoh Aden.
Pasti balik deui ka Aden.
Sok sing percaya ka bibi.
Eh, lain percaya ka bibi, percaya ka Allah.
Mungkin si Neng Repa teh bukan jodoh Aden yang terbaik.
Cenah rejeki, jodoh, maut kan Allah nu ngatur. Jadi semuanya ku Aden pasrahkan ke Allah.
Iya sih Bi, benar Bi.
Yaudah Bi, makasih ya Bi ya.
Kade Aden sing loba istirahat.
Si Aden.
Jigana teh harita pedah.
Bebeja si Angel.
Seri.
Boleh tanya nggak?
Status kamu apa ya?
Suka-suka saya.
Ya? Be, suka.
Enggak.
Maksud saya, kamu gadis atau janda?
Bukan sosial media.
Maksud saya teh.
Sudah punya pacar?
Hah, bukan pacar lagi kali, Mang.
Ya bener baik.
Punya suami gitu?
Ba, ba, ba.
Aku bukannya pacaran lagi.
Mang, tapi udah punya.
Tapi udah cerai lagi.
Ya bener baik.
Anaknya kira-kira berapa ya?
Ya bener baik.
Jadi aku itu udah nikah.
Nah, dari masing-masing suami.
Ada yang punya anak lima.
Ada yang punya anak empat.
Ada yang punya anak tiga.
Ada yang punya anak dua.
Ada yang satu.
Kalau total-total 15 lah anaknya.
Kepo banget, pengen tahu aja.
Nah, ini penting, Mang. Nih.
Biarpun kalau saya mau nikah lagi.
Jadi saya harus mencari.
Laki-laki yang bisa menafkahi ke-15 anak saya.
Jawab bener baik.
Permisi atuh.
15 anak.
Dapat 15 anak.
Kalau cari cowok tuh.
Ulah geng motor lah.
Tah, Abah teh hayangna gitu.
Ulah jiga si Mondi.
Tapi Mondi udah berhenti, Bah.
Dia udah bukan anak geng motor lagi.
Sekali geng motor.
Abah kan tahu.
Walaupun bekas kena geng motor.
Udah, nggak akan bener. Kayak Abah dong. Malah Abah bekas kepala geng motor. Ya, Abah kan udah insaf, sering.
Dengerin itu ceramahnya idola Abah yang anak muda, darah remaja itu loh. Ah. Nah, tapi Mondi juga.
Anaknya baik, Bah. Kamu teh kalau dikasih tahu hararese jiga ibu kamu.
Bebek Melmel, buka jendelanya dong. Aku mau minta maaf sama kamu. Aku nggak bisa musuhan sama kamu.
Aku selalu kangen sama senyum kamu, Bebeb. Bebeb. Buka jendelanya dong. Beb. Bebeb Melmel.
Senyumnya. Kan aku udah bilang sama kamu, kita musuhan dulu sampai nanti kamu tanya sama Boy. Dia.
Beneran pacaran gak sama Angel? Udah apa belum? Jawab, udah apa belum?
Kamu sih lagian, aduh.
Aku memang belum tanya ke si Boy.
Tapi aku yakin kok Bebek Melmel.
Kalau Boy itu belum jadian sama Angel.
Boy belum pacaran sama si Angel.
Ian bin Yan Yan.
Aku tuh butuh kepastian.
Bukan yang namanya keyakinan.
Kan aku udah bilang kita musuhan.
Jadi kita musuhan dulu.
Kita nggak ngomong, kita nggak ketemuan.
Sampai kamu tanya sama Boy.
Ya sebenarnya titik harus kalau bisa direkam.
Bebek Melmel belum maafin gue.
Berani-beraninya ya kayak maling di rumah orang ya.
Gemes banget sama nih anak.
Susah banget dibilangin jadi anak.
Saya ke sini cuma mau minta maaf doang.
Kok sama Meli, Tante.
Tapi Melinya malah menjauh.
Muka lo emang jauh.
Udah, sekarang pulang ya.
Kamu tuh dicari sama emak kamu pastinya.
Anak saya pasti jauh sama kamu.
Ampunan, tuh anak udah dekil.
Rese banget tuh Summer.
Kayak gak pernah muda aja.
Kita harus ke rumah Boy sekarang nih.
Kalau Boy itu beneran udah jadian atau belum sama Angel?
Nggak penting ya.
Gua nggak peduli.
Lah, kenapa gitu?
Ya gue gak peduli lagi sama urusan Boy.
Mau dia pacaran kek.
Mau kenapa kek? Bodo amat.
Tuh anak kesurupan apaan ya?
Kayaknya tuh anak lagi marah sama Boy.
kau menangnya adalah
kau menangnya adalah
kau menangnya adalah
Pemenangnya adalah.
Lu dapet loan kroco gitu aja kesusahan.
Ini tuh baru awal, tau gak?
Ujung-ujungnya itu pasti sama.
Banyak bacot lu ya.
Dah.
kita coba dulu yuk
Yuk.
Air putih mineralnya, Den.
Ini STM dan susu telur madu.
Ya, bener baik.
Biar sehat deh. Ya.
BTW, lo udah sempet nanyain
Belum ke Boy? Emang bener ya?
Boy jadian sama Angel.
Soalnya waktu itu pas gue liat HP-nya Boy.
Gue liat sendiri kok.
Apa sih itu?
Lo tuh apaan sih? Kenapa coba?
Ternyata beritanya fix.
Gue jadian sama Ian. Emang udah tahu semua orang.
Enggak, bukan itu.
Boy sama Angel udah jadian.